Sehari menjelang pertandingan antara Indonesia Selection dan Islandia.
Kedua tim melakukan uji coba lapangan Stadion Maguwoharjo, Sleman.
Tim Islandia pun merasa puas dengan fasilitas yang diterima pemain dan ofisial selama berada di Indonesia.
Tim nasional Islandia yang diisi mayoritas pemain muda melakukan uji coba lapangan di Stadion Maguwoharjo.
Sebelum melakukan pertandingan melawan Indonesia Selection pada Kamis malam.
Tim asuhan pelatih Heimir Hallgrimsson itu mencoba lapangan stadion kandang klub Liga 2 PSS Sleman sekitar pukul 11 siang.
Adapun tim Indonesia Selection mendapat jatah mencoba lapangan sekitar pukul 6 sore.
Pelatih Islandia, Heimir Hallgrimsson, sangat antusias menjajal kekuatan tim Indonesia Selection.
Dan Timnas Indonesia Senior sebagai persiapan timnya menghadapi Piala Dunia Rusia 2018.
Pertandingan Indonesia Selection melawan Islandia akan berlangsung Kamis pukul 18.
Waktu Indonesia Barat nanti.
Selain melawan Indonesia Selection, Islandia akan melakukan uji tanding.
Melawan Timnas Indonesia pada 14 Januari nanti di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.